Rombongan Barack Obama menginap di Hotel Four Seasons Ubud Gianyar.
Namun belum diketahui lokasi mana saja yang akan disambangi Obama beserta keluarga.
Presiden ke-44 Amerika ini akan berlibur di Bali sampai tanggal 28 Juni.
Sebelum bertolak ke Yogyakarta juga untuk liburan hingga 30 Juni.
Setelah tidak menjabat sebagai presiden negara adidaya Amerika Serikat.
Barack Hussein Obama menjalani kesehariannya layaknya masyarakat sipil.
Ia bersama istri dan anaknya tengah melancong ke Pulau Seribu Pura.
Meski kunjungannya bersifat pribadi, pengamanan Obama bersama keluarga.
Tetap mendapat perlakuan khusus seperti tamu negara pada umumnya.
Pangdam 9 Udayana Bali Mayjen Komarudin menyebutkan.
Pihaknya telah menerima permintaan bantuan pengamanan dari pihak keamanan Obama.
Selama berlibur di Bali.
Pengamanan mulai dari kawasan hotel tempat.
Menginap hingga beberapa lokasi yang akan dikunjungi oleh Obama beserta keluarga.
Disebutkan, Obama bersama keluarganya akan menginap di sebuah hotel mewah di kawasan Ubud, Bali.
Namun untuk tujuan wisata yang akan digunakan sebagai pilihan untuk liburannya,
Masih belum diketahui.
Ini kapan pun beliau mengatakan kami datang kembali.
Maka situasi itu merupakan jam J bagi kami.
Berapa yang disiagakan?
Untuk personelnya belum tahu karena belum ada perintahnya kan.
Mantan Presiden.
Amerika ini datang ke Bali bersama istri dan kedua anaknya pada Jumat malam.
Dan akan meninggalkan Bali dan tiba di Yogyakarta pada 28 Juni mendatang.
Nandang Risadai Astika, Denpasar.